Minimnya anak-anak muda di kelompok usia produktif yang tertarik menjadi petani.
Membuat sektor pertanian mulai ditinggalkan.
Sektor pertanian dianggap tidak memberikan jaminan masa depan.
Belum lagi kebijakan pemerintah yang dianggap tidak memihak petani.
Menjadi alasan generasi muda lebih memilih bekerja kantoran.
Jawa Barat dikenal sebagai lumbung padi terbesar kedua Indonesia setelah Jawa Timur.
Data Kementerian Pertanian 2017 menyebut produksi padi di Jawa Barat mencapai 12,5 juta ton.
Atau sebesar 15,38% dari total produksi nasional sebesar 81,38 juta ton.
Namun besarnya produksi padi yang dihasilkan itu tidak berbanding lurus dengan regenerasi petani.
Sensus pertanian yang dilakukan Badan Pusat Statistik Jawa Barat pada 2013 menyebut
Dari total 3.058.612 petani di Jawa Barat,
Kelompok usia 45 sampai 54 tahun memiliki jumlah terbanyak.
Yaitu 872.898 orang.
Adapun jumlah petani muda di kelompok 25 sampai 34 tahun sebanyak 275.188 orang.
Dan jumlah paling sedikit pada kelompok 15 sampai 24 tahun hanya 16.312 orang.
Hilangnya tenaga penanam padi yang mulai hilang membuat petani justru mendorong anaknya bekerja di sektor lain.
Apalagi petani masih punya masalah seperti kesulitan mendapatkan air di musim kemarau.
Untuk mengairi persawahan hingga menyebabkan penurunan produksi padi yang dihasilkan.
Belum lagi hasil panen yang harus dipotong biaya produksi.
Salah mas saya juga gitu, mendingan gawe kantoran aja lah gitu. Sebagian besar petani menginginkan anak-anaknya bekerja di sektor lain karena dianggap lebih realistis.
Ayat Sudrajat, pemuda desa Sukamanah, Kecamatan Rancaekek, Kabupaten Bandung.
Lebih memilih menjadi buruh pabrik daripada menjadi petani.
Meski ia terlahir dari anak petani, pemuda yang sudah menjadi buruh pabrik selama 8 tahun ini.
Lebih memilih kerja di pabrik lantaran jam kerja dan penghasilan yang jelas.
Karena sistem di pabrik lebih enak daripada petani.
Karena petani kalau nyawa nggak tahu ilmunya agak serba salah.
Seperti sekarang musim kemarau kurang air, ada hujan, sawahnya kebanjiran, kerendam.
Jadi serba salah.
Kan hasilnya kan itu 6 bulan sekali.
Kalau di pabrik minimal kan 2 minggu sekali bisa untuk.
Istri lah biaya makan gitu.
Keengganan menjadi petani juga diakui Tessa Sundari.
Mahasiswa jurusan ilmu pemerintahan ini justru bercita-cita bekerja di kantor.
Anak dari petani dengan garapan 10 hektar ini mengaku menjadi petani mempunyai resiko besar.
Menurut saya sih petani itu kan apa sih butuh biaya yang gede juga.
Terus kotor-kotoran juga sih menurut saya, penghasilannya nggak tentu juga sih.
Masih dominannya petani pada kelompok usia tua berdampak negatif terhadap produktivitas pertanian.
Teknologi pertanian terus berkembang tidak bisa diimbangi oleh para petani yang tidak lagi muda.
Menurut ahli pertanian Unpad, rendahnya regenerasi petani saat ini karena beberapa faktor.
Kenapa minat generasi ini rendah?
Ini faktor yang luar biasa karena tidak ada nilai tambah.
Tidak ada jaminan pendapatan yang bisa menggaransi kehidupan yang lebih baik.
Di masa yang akan datang. Daya tarik.
Lemahnya daya tarik sektor pertanian ini itu menyebabkan generasi lari ke perkotaan.
Lari ke luar negeri gitu ya, atau ke sektor informal lainnya gitu ya.
Di sisi lain, secara kultural, pertanian itu terutama pangan, padi, palawija itu identik dengan kotor.
Gitu ya. Identik tidak bergengsi.
Dinas Tanaman Pangan dan Hortikultura Jawa Barat mengaku luas areal persawahan di Jawa Barat.

Digarap oleh para petani berusia 45 tahun ke atas.
Dinas Tanaman Pangan dan Hortikultura Jawa Barat mengklaim telah melakukan berbagai pendekatan kepada pemuda.
Melalui regulasi dan program-program.
Kita sudah melaksanakan upaya-upaya pelatihan, kemudian peningkatan penggunaan alsin dan sebagainya.
Tentunya ke depannya juga peran-peran pemerintah pusat, pemerintah provinsi, dan kabupaten akan memberikan insentif.
Kemudian regulasi-regulasi yang akan mendorong bahwa pemuda tani.
Itu akan kembali ke pertanian.
Regenerasi petani untuk menjaga eksistensi kaum tani di masa depan adalah sebuah keharusan.
Sebab regenerasi petani dibutuhkan untuk mengamankan kedaulatan pangan agar mampu mandiri dari impor.
Caldana Flex setiap hari bila perlu. Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc untuk menjaga kesehatan.